Melalui sambungan Skype, kita telah terhubung dengan Duta Besar Indonesia untuk Selandia Baru, ada Pak Tantowi.
Pak Tantowi, selamat siang waktu Jakarta.
Terima kasih sudah bergabung dengan News Report CNN siang hari ini.
Pak Tanto, dengan adanya skema lockdown yang diberlakukan oleh pemerintah Selandia Baru,
Seperti apa skema lockdown yang diberlakukan yang akan dijalankan selama 4 minggu ke depan, Pak Tanto?
Sebenarnya sekarang ini New Zealand belum lockdown.
Statusnya adalah alert 3.
Alert 3-nya itu artinya bahwa travel dibatasin, pertemuan warga dibatasi.
Kemudian dalam waktu kurang dari 48 jam akan masuk ke alert.
4. Alert 4 ini artinya bahwa sekolah-sekolah akan ditutup.
Kemudian masyarakat diharuskan untuk tinggal di rumah.
Bisnis yang tidak penting ditutup.
Hanya beberapa fasilitas saja yang terbuka.
Nah, ketika kita sudah sampai kepada alert level 4.
Yang akan terjadi kurang dari 2 hari dari sekarang.
Barulah setelah itu pemerintah akan mengambil keputusan lockdown.
Jadi statusnya ini bisa disebut sebagai persiapan menuju lockdown.
Kalau lockdown artinya bisa disebut bahwa semua orang tidak boleh beraktivitas.
Tidak boleh keluar rumah, tidak boleh berkeliaran.
Yang buka hanyalah fasilitas-fasilitas kesehatan.
Kemudian supermarket yang lain-lainnya itu ditutup.
Oke, sekarang statusnya ada di level alert 3.
Nah, untuk atau 48 jam menuju ke alert 4 saat ini.
Situasi yang terjadi di Selandia Baru seperti apa, Pak Tanto?
Masyarakat sudah mulai waspada.
Sudah mulai mengurangi aktivitas di luar.
Kemudian terjadi rush terhadap pusat-pusat perbelanjaan.
Bahkan di negara maju seperti Selandia Baru pun.
Pemerintah sulit untuk mengendalikan masyarakat.
Untuk tidak melakukan stockpiling atau melakukan pembelian secara berlebihan.
Kota terlihat sepi, terlihat lenggang.
Kebanyakan masyarakat sudah kembali ke rumah masing-masing.
Dan sebagian lagi sebagaimana yang saya sebut tadi.
Sudah mulai menyerbu pusat-pusat perbelanjaan.
Oke, Pak Tanto, untuk nantinya ketika sampai di alert 4,
Kemudian juga bersiap untuk menuju lockdown.
Kemungkinan itu pasti ada.
Seperti apa langkah atau upaya yang dilakukan oleh pemerintah Selandia Baru?
Untuk menegakkan kedisiplinan dari warga, dari masyarakat di sana.
Apakah juga melibatkan sweeping oleh pihak militer kah, kepolisian kah, atau seperti apa?
Pertama, pemerintah Selandia Baru masih mengharapkan kesadaran masyarakat.
Untuk mendisiplinkan diri.
Dan itu tidak sulit bagi pemerintah untuk memperlakukan itu.
Karena masyarakat Selandia Baru.
Bisa kita sebut adalah masyarakat yang mempunyai kesadaran yang sangat tinggi.
Meskipun demikian, tetap saja pemerintah akan mengerahkan polisi.
Dan petugas-petugas lainnya untuk mengawasi jika saja masih ada warga yang membandel.
Artinya masih meninggalkan rumah untuk aktivitas aktivitas yang tidak esensial.
Atau tidak betul-betul mendesak.
Langkah ini tetap akan diambil oleh pemerintah.
Oke, baik. Terakhir Pak Tanto, singkat saja.
Dengan adanya, oke, tapi nanti kita mungkin akan lanjut lagi.
Kita akan terus pantau karena kita harus menuju ke salah satu konferensi pers dulu di Jakarta.
Sekali lagi Pak Tantowi Yahya, Duta Besar Republik Indonesia untuk Selandia Baru.
Terima kasih, tetap jaga kesehatan. Salam untuk warga Indonesia yang ada di sana.